Allahu Akbar.
Lantunan azan dikumandangkan muazin asal Aceh bernama Diyaudin saat ikut lomba azan di Arab Saudi viral di media sosial.
Aksi Diyaudin membuat kagum, bahkan membuat juri tertunduk meneteskan air mata.
الجائزة الأولى بمبلغ مليونين هو Diyaudin berhasil mencetak prestasi membanggakan di Lomba Azan Internasional Otrel Kalam.
Diyaudin sukses menyabet juara 2 dalam lomba yang diselenggarakan pemerintah Arab Saudi.
Selain mendapat trofi berwarna perak, Diauddin juga mendapatkan hadiah uang sebesar 1 juta rial atau sekitar 4 miliar rupiah.
Sedangkan juara satu dari lomba azan diraih tuan rumah Muhammad Al-Sharif dari Arab Saudi.
Juara satu mendapatkan trofi emas dan uang sebesar 2 juta rial atau sekitar 8 miliar rupiah.
Dilansir dari detik.com, Nazarudin, ayah kandung dari Diauddin, mengatakan
Anaknya mendaftarkan lomba secara daring dengan mengirimkan rekaman azan ke panitia.
Setelah melalui penilaian, Diauddin dinyatakan lolos sehingga ikut berkompetisi dengan peserta dari sejumlah negara lain.